Mantan Kepala Staf Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat,
Mayor Jenderal Purnawirawan Kivlan Zein dipanggil polisi terkait kasus dugaan makar.
Ia kini juga telah dicegah bepergian ke luar negeri.
Setelah Kiflan Zain dipanggil polisi terkait kasus dugaan makar pada 9 Mei.
Ia diduga dicegah ke luar negeri pada Jumat 10 Mei.
Surat panggilan diserahkan di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Gate 20.
Tepat sebelum Kiflan naik pesawat.
Perkara yang dilaporkan terkait tindak pidana penyebaran berita bohong atau hoax.
Dan makar yang diduga dilakukan Kivlan.